Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban memandang kasus yang dialami David Ozora, korban penganiayaan.
Oleh Mario Dandy termasuk dalam penganiayaan berat. Wakil Ketua LPSK Manajer Nasution mengatakan
Saat ini LPSK masih melakukan investigasi atau asesmen untuk menyatakan David Ozora sepenuhnya.
Di dalam perlindungan LPSK. Undang-undang LPSK, Undang-Undang Perlindungan Saksi dan Korban itu.
Memang tindak pidana ini dikategorikan sebagai penganiayaan berat. Penganiayaan berat. Nah, karena
Itu kalau kita mau uji apakah penganiayaan berat itu bisa dilindungi oleh LPSK, bisa, karena
Penganiayaan berat itu satu dari sekian banyak tindak pidana yang menjadi prioritas LPSK. Jadi
Ada 8 atau 9 begitu ya, yang ada 9 tindak pidana yang menjadi prioritas itu.
Pada Senin 27 Februari 2023, keluarga David.
Ozora mendatangi LPSK dan meminta perlindungan terhadap anaknya. Keluarga merasa David Ozora
Perlu dilindungi selama proses hukum berjalan. Pada konferensi pers yang digelar Rumah Sakit Mayapada.
Selasa siang, keluarga David meminta keadilan dan proses hukum atas kasus ini. Keluarga David sudah
Memaafkan dan menyerahkan urusan hukum kepada pihak LBH. Kemarin dari LBH GP Ansor itu sudah.
Mendatangi LPSK dan sudah ditindaklanjut sama LPSK.
Jadi keluarga juga sudah didatangi, sudah dilakukan assessment.
Sudah pernah minta maaf dan saya tahu sudah dimaafkan oleh ayahnya melalui statementnya di sosmed.
Tapi di situ juga ditegaskan bahwa proses hukum tetap berjalan.
Apabila David Ozora dinyatakan secara resmi sebagai korban yang dilindungi, LPSK akan mendampingi seluruh proses hukum sampai kasus ini diusut secara tuntas.
Tim Liputan CNN Indonesia.